Kami pamit ya.
Iya.
Sudah selesai semua.
Semua rangkaian reka ulang ini.
Terima kasih kepada semuanya.
Yang sudah ikut menyaksikan.
Kita bawa Bu Elsa kembali ke kantor.
Sayang, aku udah jujur semuanya, sayang.
Kamu maafin aku kan sekarang?
Kamu bakal jenguk aku sama bayi kita kan, sayang?
Aku akan jenguk kamu hari ini.
Beneran kamu bakal jenguk sayang?
Aku tahu kamu masih peduli sama aku.
Aku pasti datang.
Kita kembali ke tahanan.
Boleh saya bersama Elsa sebentar, Pak?
Bu Elsa tidak boleh lama-lama di luar.
Kami harus bawa kembali ke kantor.
Sebenarnya aku sama Jennifer itu cuma pura-pura pacaran, Ma.
Ya, awalnya Jennifer minta aku buat jadi pacarnya.
Karena dia mau terlepas dari cowok yang sebelumnya dijodohin sama dia, Ma.
Tapi Mama sama Pak Nicholas tuh malah salah paham.
Ngiranya malah aku beneran pacaran sama Jennifer.
Pura-pura gimana?
Ini Pak Nikolas ini udah persiapan semuanya loh buat kamu sama Mbak Jen.
Iya, aku juga bingung, Ma.
Jennifer juga bingung.
Gimana caranya buat batalin semua ini ke Pak Nikolas.
Kamu sama Mbak Jen ngelakuin ini semuanya.
Ampun, ini kalau Pak Nikolas tahu gimana?
Gimana kecewanya Mama sama Pak Nikolas.
Apalagi Pak Nikolas ini udah keluar uang banyak buat semua ini.
Ini tuh bukan main-main, Ren.
Kok kamu bisa sih begini?
aku juga bingung ma

Ma.
Aku juga bingung, Ma.
Tapi aku sama Jennifer pasti akan cari cara kok.
Ren.
Mbak Jen itu orangnya baik, cantik.
Kenapa sih kamu gak bener-bener aja suka sama dia?
Ma, aku sama Jennifer itu gak ada hubungan apa-apa, Ma.
Oh, jangan-jangan kamu ini memang sukanya sama Kiki ya?
Bukan sama Mbak Jen.
Jadi dari awal memang kamu tuh gak pernah suka sama Mbak Jen sampai sekarang. Iya?
Muka mama mau ditaruh di mana ini?
Mama marah sama kamu, Ren.
Gimana kalau mama ini ketemu sama Pak Nikolas?
Mau ditaruh di mana muka Mama?
Kita memang bukan orang kaya, Ren.
Tapi mama ini masih punya rasa malu.
Masih punya rasa gak enak hati, Ren.

Mama mau balik ke Surabaya.

Pokoknya, kamu selesaikan urusan kamu sampai selesai.
Dan ingat, jangan bikin malu Mama di depan Pak Nikolas.
Elsa.

Saya bicara sekali lagi.
Saat ini Elsa sudah mengakui semua perbuatan.

Sudah mendapatkan hukum.
Sosial.
Dan semua orang sudah tahu apa yang dia perbuat.
ibu tuh bawah ini
Saya mengharapkan sekali.
Ibu Rosa benar-benar memaafkan anak saya. Ibu Rosa.
Saya mengerti betul perasaan Bu Sarah.
Tapi proses hukum harus tetap berjalan.
Dan saya mencari keadilan untuk anak saya.
Saya sudah ikhlas.